Pemerintah Kota Surabaya membangun puluhan bozem atau waduk untuk mengantisipasi banjir.
Namun ketersediaan lahan menjadi masalah utama.
Dan untungnya tahun ini pemerintah kota bisa bernapas lega.
Lantaran warga perumahan berinisiatif untuk menyerahkan lahannya untuk dibuatkan bozem.
Tak ingin terus-menerus menjadi korban banjir.
Warga perumahan Nirwana Eksekutif berinisiatif menyerahkan lahan seluas 11.000 meter persegi.
Kepada Pemkot untuk dijadikan bozem atau waduk.
Lahan ini memang termasuk fasilitas umum, namun terbengkalai selama lebih dari 15 tahun.
Warga berharap bozem mini bisa membantu pemerintah kota mengantisipasi banjir.
Pemerintah kota langsung merespon.
Pasalnya, tidak banyak warga dan pengembang yang rela lahannya dijadikan penampung air.
Butuh waktu 4 bulan untuk mengubah lahan semak belukar menjadi bozem seluas 6.000 meter persegi.
Akan dijadikan hutan terpadu.
Pada tahun ini kita berupaya untuk berinisiatif membangun mini busem ini.
Untuk mengatasi genangan-genangan air yang selama ini justru sampai masuk ke dalam rumah.
Nah, sedangkan fasilitas umum yang tidak termanfaatkan ini justru sebetulnya pada saat-saat yang lalu.
Kemudian juga kerawanan-kerawanan karena banyak binatang-binatang liar yang bermukim di lahan yang kosong ini.
Bukan hanya warga perumahan.
Brigif Marinir Karangpilang pun merelakan lahan kosongnya untuk dimanfaatkan sebagai bozem.
Total ada 3 lahan bozem baru dan satu kolam latihan tank yang difungsikan sebagai bozem.
Di kawasan ini memang dikenal langganan banjir terutama di pemukiman warga sekitar.
Dari Marinir sendiri juga menyediakan bozem.
Jadi jangan sampai dari warga juga kebanjiran, dari dalam sendiri juga kebanjiran.
Maka ini dari kami dari mana sama Bina Marga itu terutama dari warga itu mengeluh ke Bina Marga.
Akhirnya koordinasi sama marinir, akhirnya sama-sama menyetujui.
Terbentuklah 4 bosem yang kita gali selama ini, kita buat selama ini.
Di seluruh wilayah Surabaya terdapat 25 bozem.
enam di antaranya berbeda
Berada di kawasan Karangpilang.
Pemerintah kota bersyukur ada warga dan instansi yang menyediakan lahan untuk dibangun bozem.
Ini memang sangat dibutuhkan masyarakat, Bu.
Karena di masyarakat luapan air mungkin selain kita lari ke Bosem Kedurus.
Kita luapan air juga bisa kita tampung di wilayah Bosem Marinir, wilayah Kelurahan Karangpilang ini, Bu.
Pemerintah kota terus mencari lahan kosong yang bisa difungsikan sebagai bozem.
Bozem dibutuhkan untuk memperbanyak wilayah tangkapan air terutama di musim hujan.